Makanya perlu observasi selama 14 hari ke depan itu tentang kejiwaannya. Dia mungkin terpukul.
Selamat siang, mungkin bisa saya jelaskan.
Pemeriksaan kedua dari ke dokter kejiwaan dari Rumah Sakit RSUD Ciamis.
Hasilnya bahwa tetap untuk pelaku akan dirujuk ke rumah sakit jiwa.
Untuk dilakukan observasi lebih lanjut.
Supaya nanti menentukan layak dan tidaknya untuk dilakukan proses selanjutnya.
Berapa lama dan alasannya seperti apa?
Untuk berapa lamanya observasi menurut dokter akan dilaksanakan selama 14.
Diagnosanya sendiri apa? Diagnosanya depresi atau Tadi seperti apa?
Diagnosanya untuk kata dokter kejiwaan yaitu perlu diobservasi karena mengalami depresi.
Makanya karena untuk berat ininya.
Belum bisa dipastikan karena nanti ada surat rujukannya yang harus disampaikan ke psikiater yang di Rumah Sakit Jiwa di Cisarua.
Rencananya nanti kalau sudah ada rujukannya sudah disetujui oleh Rumah Sakit Ciamis.
Secepatnya kita akan rujuk, kita akan bawa ke rumah sakit di Cisarua. Bang.
Ada informasi yang digali apa aja yang tadi?
Sempat ditanyakan oleh dokter ke pelaku.
Dokter bilang, menyampaikan bahwa memang ditanya seperti biasa.
Setelah pertanyaan biasa, justru ada kecenderungan dia nyambung, kadang-kadang nggak nyambung.
Jadi memang kondisinya sudah stabil.
Tapi setelah di lama kelamaan dia kembali lagi justru menanyakan keadaan keluarganya.
Makanya untuk observasi lebih lanjut.
Dan untuk supaya mendapatkan perawatan.
Karena kalau di rumah sakit RSUD tidak ada istilahnya tempat khusus.
Jadi akhirnya untuk perawatan juga beliaunya atau pelakunya.
Jadi dirujuk ke rumah sakit.
Pak Kasat sempat menanyakan istrinya di mana itu?
Menanyakan keadaan keluarganya sehat.
Berarti tidak sadar bahwa sudah melakukan itu gimana? Ya, kita belum.
Belum bisa memastikan bahwa itu.
Makanya perlu observasi selama 14 hari ke depan itu.
Dia mungkin terpukul, terguncang.
Itu mungkin kan karena bahasa dokter tadi perlu observasi karena diskresinya.
Hasilnya ada indikasi gangguan jiwa hasil.
Terus ke depan Kasus pidana. Kasus pidananya gimana?
Kalau masuk nanti ya kita tunggu hasilnya.
Nanti kalau hasilnya nanti sudah ada hasil visum dari dokter kejiwaan di rumah sakit.
Kejiwaan sana yang menangani selama 14 hari.
Dan nanti akan diputuskan oleh pengadilan.
Kira-kira kapan ya surat rujukannya itu keluar?
Rujukan itu kalau bisa hari ini akan dikeluarkan oleh dari rumah sakit RSUD.
Ciamis. Oke, siap. Informasinya kemudian memang pelaku itu tidak ingat waktu melakukan mutilasi itu. Informasi. Ya, kalau itu.
Itu tidak digali sejauh itu sama dokter kemungkinan. Saya.
Itu kan ranahnya dokter tadi yang menanyakan.
Cuma menyampaikan informasi bahwa.
Dokter akan menyarankan merujuk ke rumah sakit kejiwaan di Cisarua.
Supaya mendapatkan perawatan dan observasi selama 14 hari ke depan.
Pak, untuk selama di sel nih, kan udah beberapa hari.
Gelagatnya pelaku selama di sel, selama di tahanan atau selama ditempatkan yang khusus itu.
Kalau tidak ditanya juga diem.
Tidak ada emosi yang meluap-meluap atau mengamuk atau apa.
Ada petugas jaga, anggota dari kepolisian juga jaga.

Saya, My Sister Tarigan. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.